3 bulan yang lalu, Adipati Banyak Sumba yang memimpin wilayah ini.
Tiba-tiba meninggal dunia akibat penyakit aneh.
Lalu digantikan oleh putranya Raden Sadewa.
Gusti Prabu, sudah 3 bulan Waringin Boja menolak membayar pajak.
Bahkan menolak kedatangan pejabat-pejabat dari Pajajaran yang telah melawat.
Menurut hamba, ini sudah dianggap pemberontakan.
Sebab pemberontakan kecil dari sebuah daerah.
Aku yakin sekali kau pasti memiliki niat jahat.
Karena kau sudah merubah dirimu menjadi Raka Walang Sungsang.
Aku tidak akan membiarkan.
Nyi Rompang, dia bukanlah lawan tandingku yang mudah.
Aku harus lebih waspada. Dia sangat licik.
Kau sepertinya bernafsu sekali.
Aku tidak akan tertipu oleh muslihatmu, Nyi Rompang.
Oh, aku juga tidak sedang memainkanmu.
Aku tak terpedaya oleh anak kemarin sore.

Tidak bisa kubiarkan.

Sepertinya aku harus mempelajari jurus yang lebih dahsyat.
dari berdemonstrasi tingkat tiga yang kumiliki

Kitab Auman Dewa Harimau.

Yang kucuri dari guruku Resi Mahasida.
Sekian lama aku enggan mempelajarinya.
Karena aku tahu.
Jika tidak ada guru yang membimbing.
Tapi sekarang mukaku sudah tercoreng.
Oleh murid durhaka itu.
Dan aku harus segera mempelajarinya.
Berharap banyak gambar bisa kujadikan alat.
Untuk membalaskan dendam pada Siliwangi.
Tapi hal itu sudah tidak mungkin.
Aku harus membalaskan dendamku sendiri.
Selamatan untuk Gusti Prabu.
Selamat datang di Istana Balairung.
Kami siap menerima titah Gusti Prabu.
Keselamatan untuk paman-paman semua.
Aku sengaja mengundang paman-paman semua.
Karena ada sesuatu yang ingin ku hendak bicarakan.
Sandika Gusti Prabu.
Sindika Nanda Prabu.
Aku mendengar bahwa ada salah satu kadipaten.
Di wilayah timur Pajajaran.
Yang hendak melepaskan diri.
Benar, Gusti Prabu.
Hamba pun mendapatkan laporan dari Telik Sandi mengenai hal itu.
Kadipaten yang ingin memisahkan diri adalah Kadipaten Waringin.
Bukankah kadipaten itu dipimpin oleh Raden Sadewa?
Benar, Gusti Prabu.
Waringin Boja berada di ujung timur laut Pajajaran.
Wilayahnya yang sangat subur dan makmur.
Area persawahan dan perladangannya terhampar luas.
Perairannya teratur rapi, hingga hasil panen mereka melimpah ruah.
Rakyat Waringin Boja hidup berkecukupan.
Para prajurit kadipaten semakin kuat karena dipersenjatai.
Dengan aneka peralatan perang yang berkualitas tinggi.
Kesetiaan Waringin Boja kepada Pajajaran tak pernah goyah sejak dulu kala.
3 bulan yang lalu, Adipati Banyak Sumba yang memimpin wilayah ini.
Tiba-tiba meninggal dunia akibat penyakit aneh.
Lalu digantikan oleh putranya Raden Sadewa.
Gusti Prabu, sudah 3 bulan Waringin Boja menolak membayar pajak.
Bahkan menolak kedatangan pejabat-pejabat dari Pajajaran yang telah melawat.
Menurut hamba, ini sudah dianggap pemberontakan.
Sebab pemberontakan kecil dari sebuah daerah bisa menyebar ke daerah lain.
Apakah masalah ini sudah kalian usut?
Apa yang sebenarnya terjadi sehingga mereka tidak ingin membayar pajak?
Belum, Gusti Prabu.
Bagaimana dengan pendapat kalian?
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Sebaiknya kita harus melakukan penyerbuan dan penertiban.
Karena Raden Sandewa harus kita tangkap dan kita lanjuti.
Kalau tidak, bakal meresahkan wilayah lainnya.
Kau tidak apa-apa?
Aku baik-baik saja, Ayah.
Setelah menghisap saripati kehidupan manusia.
Berangsur-angsur dia mulai bergerak normal.
Nyi Rompang sudah mulai terdesak.
Aku harus membantunya.
Kau sebaiknya segeralah menyerah. Karena kau adalah buronan istana Pajajaran.
Maafkan aku, Nimas. Aku tidak bisa melakukannya.
Ayo cucuku, serang dia, habisi dia. Baik. Sepertinya aku